Kota Solo, salah satu surga kuliner di Jawa Tengah.
Tak hanya makanan, Solo juga terkenal dengan camilan-camilannya nan sedap.
Kita menuju sebuah gang di Jalan Patmonegoro, Kelurahan Gajahan.
Di sini ada cemilan leker gajahan.
Dahulu kala banyak orang Belanda yang tinggal di Solo dan menyukai jajanan yang satu ini.
Leker awalnya berasal dari bahasa Belanda yaitu lekker, yang artinya enak.
Salah satu leker yang terkenal di Solo adalah leker Gajahan Fatoni.
Leker gajahan terkenal dengan bahannya yang tidak menggunakan bahan pengawet.
Ada beberapa topping pada leker.
Di antaranya pisang coklat, pisang coklat keju, atau pisang coklat keju susu.
Atau pisang keju.
Dan blueberry serta durian.
Kerenyahan dan rasanya yang tidak berubah.
Membuat leker gajahan ini disukai berbagai kalangan.
Saya langganan sini itu yang saya sukai cuma lekernya.
Yang coklat atau yang
Oh, coklat, kadang yang itu pakai meses.
Jadi sebelum yang sekarang sudah langganan juga di sini?
Ya, mulai 95 saya udah beli di sini.
Dari bapaknya dulu.
Sejak dulu pertama kalinya keliling dulu, Pak.
Keliling dulu pas tahun 98 itu mangkal di sini, mulai mangkal di sini.
Dan terus pihak keluarga itu ada yang ingin mengembangkan usahanya.
Buka di mal-mal, buka di event gede gitu, kayak Imlek, kayak Natal, Tahun Baru, Lebaran.
Dengan harga jual Rp4.000 sampai Rp10.000, kue leker bisa sebagai oleh-oleh dan juga camilan keluarga.
Nah, bagi para penyuka camilan kriuk-kriuk gurih, kita menuju Kampung Bratan, Kecamatan Laweyan, Solo.
Yang belum pernah harus nyoba cemilan khas Solo ini.
Karak atau kerupuk.
Yang legendaris adalah Karak Mbah Sastro yang mulai diproduksi sebelum 1950-an.
Kerenyahan dan keaslian rasanya yang masih terjaga membuat karak Mbah Sastro terus dicari peminatnya.
Ini apa tipis renyahnya itu udah mantep.
Aku seneng masalahnya.
Pas adik apa ada adik yang di Etali itu.
Minta kiriman juga dibelikan di sini.
Ya, karena kita beda dengan yang lain ya.
Jadi dari masa bahan sama minyak itu sudah lain.
Jadi kita menggunakan beras yang betul-betul setiap hari kita makan.
Bukan istilahnya bukan beras yang sortiran. Gitu.
Karak Mbah Sastro hanya bisa ditemui di tiga pusat oleh-oleh di kota Solo.
Satu kilogram karak yang sudah matang.
Dijual seharga Rp70.000.